Gue bakal bikin perhitungan sama lo, Dean.
Kok base camp sepi?
Gak ada siapa-siapa di sini.
Biasa tuh jam segini tuh rame.
Bener-bener nih anak.
Bisanya mereka keluar gak ngabarin gue.
Gue gak dihargain sebagai pemimpin di sini.
Gue gak akan biarin lo nyakitin abang gue.
Pasti di sini bakal ada momen keluarga yang seru.
Kan gue udah bilang.
gak akan ada yang denger lo disini
Vin, tutup mulutnya, Nar.
Kok basecamp sepi?
Kita lagi di gudang.
Green Garden Raya, Bos.
Emang ada transaksi?
Kok gue gak tahu?
Nggak ada, Bos.
Gak ada transaksi apa-apa.
Hari ini kita di sini abis nyulik adiknya Keribo, anak geng warrior.
Kita ancam dia untuk ninggalin geng Warrior dan ajak gabung bareng geng Serigala.
Jadi kalian ngelakuin misi tanpa koordinasi sama gue.
Gue lupa ngabarin lo karena terlalu semangat.
Tadi dia yang datang ngasih kita uang buat action.
Eh, lu semua denger ya.
Pemimpin geng serigala itu gue, bukan dia.
berani beraninya dian ngelangkain gue

Cewek itu jurusan apa ya?
Hari ini dia ada kelas gak sih?
Gak mungkin dong gue telusurin semua kelas dari atas sampai bawah cuma buat nyari dia doang.
Woi, lu baca di tangga, di perpus.
Kebalik ya tuh bukunya.
Tumben amat nyampe kampus gak ngabarin.
Ngapain lu di situ?
Kayak panik amat.
Ada sesuatu kayaknya nih.
Emangnya ke gap mau?
Itu artinya dia udah mulai terang-terangan cari.
Biar gue cari tahu nih dia anak kelas mana.
Bener tuh si Ian tuh.
Kali aja bentuk kalungnya lope-lope.
Itu bentuk cintaku padamu.
Lo berdua tuh ngaco tau gak?
Mending sekarang lo berdua duluan ke warung Manini.
Gue masih ada urusan.
Trauma diselingkuhinnya hilang.
Setuju tuh gue.
Lo di mana? Kita harus ketemu, penting.
Kan gue udah bilang sama lo, kita harus ketemu.
Santai dong. Ada apa sih?
Yaudah, mau ketemu di mana?
Gue tunggu lu di Jalan Asia.

Kedengerannya emosi banget.
Gue bakal bikin perhitungan sama lo, Dean.
Pasti si cewek aneh itu ada di sini.

Lo lagi, apalagi sih?
Gue udah beliin kalung baru buat gantiin punya lo.
Yang penting gue udah tanggung jawab kan.
Dan gue ngaku itu karena kecerobohan gue.
Gue ganti, artinya udah impas.

Lo ini sehat gak sih?
Lu tau gak sih gue udah effort banget buat beli kalung itu?
Eh, gue gak peduli ya mau lo effort, mau enggak beli kalungnya.
Gue gak pernah minta lo beliin gue kalung baru.
Bukan dengan cara dibuang kayak gini.
Sekarang gue minta lo untuk tanggung jawab.
Lu turun ke bawah bareng gue, kita cari kalung gue sampai ketemu.
Bukan urusan gue lah.
Kata siapa bukan urusan lo?
Gue tuh gak pernah minta ya dibeliin kalung baru.
Jadi ya udah cari aja sendiri sana.
Gue mau lo tanggung jawab.
Lu cariin kalung gue sampai ketemu.
Lo kasar banget jadi cowok.
Gue janji bakal ngelepasin.
Kalau lo mau cariin kalung gue sampai ketemu.
Kalung itu tuh bukan urusan gue.
Jadi lo cari kalung lo sendiri.
Sekarang lepasin tangan gue atau gue teriak.
Gue gak takut.
oh ya ini orang orang
OMG. Ini hot news paling disaster nih.
Semoga aja jantungnya Sila gak copot pas ngeliat adegan ala-ala drakor yang super sweet kayak gitu tadi.
Tapi ini gue kirim ke grup Kiwi Passion gak ya?
Kalau misalnya gue kirim, Sila pasti emosi jiwa raga.